Presiden Joko Widodo menanggapi kabar masuknya Basuki Cahayapurnama menjadi pimpinan salah satu BUMN.
Presiden mengakui kinerja dari BTP, namun Presiden menyerahkan kepastiannya kepada proses seleksi yang masih berlangsung di Kementerian BUMN.
Presiden juga menyebut BTP bisa saja masuk ke jajaran direksi atau bahkan menjadi komisaris di salah satu BUMN. Kita tahu kinerjanya Pak Ahok, jadi ini masih dalam proses seleksi. Udah. Tapi dari Bapak sendiri yang merekomendasikan bukan Pak? Bapak merekomendasikan Pak Ahok ke Pak Erick? Ini kan masih proses seleksi. Udah. Status Pak Ahok sebagai kader parpol gimana, Pak? Tanyakan ke Menteri BUMN.
presiden menyebut btp bisa saja masuk ke kejajaran direksi atau bahkan menjadi komisaris di salah satu bumn
presiden menyebut btp bisa saja masuk ke kejajaran direksi atau bahkan menjadi komisaris di salah satu bumn

Mempercepat daripada hal-hal yang sesuai diarahkan, yaitu satu.
Bagaimana menekan daripada energi, ya kan, juga bersamaan juga ya, membuka lapangan kerja.